Sudah ada penelpon nih.
Halo, dengan siapa di mana?
Yang waktu itu telepon.
Waalaikumsalam, Mas Farhan, Pak Ustadz.
Ada kabar tentang ibu?
Sudah ketemu, Mbak Tias.
Wah, bagus dong.
Berkat doa Om.
Ibumu kok tidak bisa Om hubungi ya?
Dia. Ibu.
Pergi.
tidak ada yang bisa om hubungi
pergi dari rumah om
Dan dia tadi.
Sertifikat rumah dan tanah.
Tanpa data pengirimnya di mana. Jadi.
Ya, aku nggak tahu ibu ada di mana, Om.
Kau bertengkar sama ibu kau.
Aku tuh udah capek, Om, sama ibu.
Ibu selalu aja bikin masalah.
Dan semua orang jadi benci sama aku, Om.
Karena mereka tahu, Om.
Aku ini anak pembunuh.
Kau adalah anak seorang pembunuh.
Tapi kau tidak tahu kan?
Kenapa ibu kau membunuh bapak?
Kau. Sebenarnya.
Begini cerita.
Malam itu.

Duduk sini, aku buatkan teh.
Mana anak itu? Saya mau kasih pelajaran dia.
Anak itu selalu bikin ulah.
Kali ini dia pecahin kacanya Pak Abror.
Saya akan beri pelajaran dia. Mana mereka cepat? Panggil!
Mas, bukan Farhan yang mecahin, anak lain.
Diam, diam kamu. Kamu memang.
Selalu membela anak itu. Saya bunuh kamu.
Saya bunuh kamu. Mas, Mas, jangan.
Diam! Diam kau! Diam!
Ternyata saat itu ibu membela saya.
Wanita mulia yang saya panggil pembunuh justru membela saya, menyelamatkan saya.
Dari kekasaran Bapak.
Pak.
Saya harus menemukan ibu.
Saya harus mendapatkan maaf ibu.
Karena kalau tidak, saya akan menyesal seumur hidup saya.
Saya doain semua.
Semoga ibunya Mas Farhan cepat ketemu ya.
Terima kasih, Mbak Tias.
Sudah mau mendengarkan kisah hidup ibu saya.
Terima kasih juga sudah berpartisipasi dalam acara Suara Hati Ibu.
Baik para.
Dengar semuanya. Yuk kita doain.
Bareng-bareng semoga ibunya.
Bisa diselesaikan baik-baik.
Putarkan suatu lagu. Lagu untuk Ibunda.
Sudah ada penelpon nih.
Dengan siapa di mana?
Yang waktu itu telepon.
Mas Farhan Pak Ustadz?
Ada kabar tentang ibu?
Sudah ketemu Mbak Tias?
Mas Farhan tenang dulu ya.
Tias akan tungguin sampai Mas Farhan tenang.
Biar Mas Farhan bisa ceritain.
Gimana caranya Mas Farhan menemukan.
Ibunya Mas Farhan.
Saya mencari ke mana-mana.
Ibu sudah bersama Naila.
Aku ambil baju sana ya. Ya. Bu, Bu, Bu, Bu. Bu. Ibu. Tante Muti.
Tante ke mana aja, Tante?
Maafin Naila ya, Tante.
Maafin Papa juga.
Kami udah bikin ibu menderita.
Farhan, ini ibu kamu.
Gak tahu kenapa.
Ibu ke mana aja, Bu?
Parang jari.
Farhan udah berdosa besar sama ibu.
Ibu gak pernah nyusahin Farhan.
Udah nyelamatin Farhan dari kekejaman Bapak.
Maafin Farhan, Bu.
Maafin Farhan, Bu.
Maafin Farhan ya, Bu.
Bu, maafin.
Saya benar-benar gak nyangka kalau kejadiannya akan seperti ini.
Belum sempat menjawab permintaan maaf saya.
Jadi saya tidak tahu.
Apa ibu sudah memaafkan saya atau belum?
Mas Farhan tenang aja.
Tias yakin kalau ibu pasti sudah memaafkan Mas Farhan.
Karena berdasarkan dari cerita Mas Farhan.
Ibu ini sosok yang sangat penyayang dan sangat baik.
Semoga ibu tenang di sana ya.
Semoga.
Mendengar suara hati ibu.
Bisa mengambil hikmah dari cerita yang saya ceritakan.
Betapa.
Seorang anak.
betapa seorang anak
sangat berhutang kepada ibunya
Sangat berhutang kepada ibunya.
Dan harus membayar semuanya.
sangat berhutang kepada ibunya
Dengan berbakti pada seorang ibu.
dengan berbakti pada seorang ibu
Juga.
Kita diberikan kesempatan untuk.
Berbakti pada ibu.
berbakti pada ibu
Tidak seperti
tidak seperti saya
tidak seperti saya
tidak seperti saya
Yang sudah menyesal.
Seumur hidup.
Semenjak ibu pergi meninggalkan.

Terima kasih banyak Mas Farhan sudah mau berbagi cerita ini kepada saya dan juga pada pendengar.
Iya, Mbak Tias, sama-sama.
Para pendengar, barusan itu Mas Farhan yang baru saja kehilangan ibunda tercintanya.
Mari kita doakan sama-sama semoga dia dan keluarga diberikan ketabahan dan juga tetap tegar.
Dan bagi para pendengar yang juga memiliki cerita yang ingin diceritakan tentang sosok ibu,
Langsung aja telepon kita, kita tunggu.
Saya Tias Kadarsih, pamit undur diri.
Tetap pada jam, acara, dan gelombang yang sama.
Suara Hati Ibu.
Sampai jumpa lagi.